Kemarin soal masalah ini biar Bapak langsung tanya aja ke Pak Al atau Bu Andin ya, Pak.
Kalau Bapak bersedia membantu, tolong langsung hubungin saya, Pak.
Reni kenapa, Kak?
Untuk selidikin Ricky.
Ya, tapi itu dia.
Gue aja gak tahu, Din.
Lo ngajar jam berapa?
Kayaknya sejam lagi deh.
Ada yang mau gue obrolin.
Boleh, mau di mana?
Apa itu apartemennya Ricky ya?
Atau dia cuma sekedar mampir aja ke sini.
Kemarin itu kan.
Gue ketemu sama sepupu gue di sini.
Dan setelah Ricky cabut dari sini, Pak Randy langsung nyamperin gue.
Ya, terus gue tanya aja.
Pak Randy bilang disuruh tanya langsung aja ke lo.
Sebenarnya ada apa sih ini?
Ada masalah apa antara lo atau suami lo dengan sepupu gue itu?
Apa pantas kalau aku bahas masalah ini sama Kak Rafael?
Soalnya ini kan masalah pribadinya Elsa.
Din, come on, cerita dong ke gue. Masa ada rahasia-rahasia?

Bentar deh.
Baru juga diomongin. Pak Randy.
Pak Randy.
Apa Ricky ini tinggal di Greenfield Apartemen, Pak?
Soalnya saya baru saja ketemu dia di sini, Pak.
Oh, itu cuma sebentar aja kok, Pak.
Soalnya rumah dia lagi direnovasi.
Ya, jadi dia minjem apartemen saya.
Oh gitu ya, Pak.
Oh iya, saya boleh minta tolong Bapak untuk bantu saya, Pak?
Karena lagi ada yang saya cari dari Ricky, Pak.
Pak Randy, sebenarnya saya mau banget bantuin Pak Randy.
Tapi saya harus tahu dulu duduk permasalahannya itu seperti apa.
Karena kalau saya nggak tahu, sulit buat saya untuk bantuin Anda.
Karena Ricky itu sepupu saya.
Gini Pak, seperti yang saya bilang kemarin.
Soal masalah ini biar Bapak langsung tanya aja ke Pak Al atau Bu Andin ya, Pak.
Kalau Bapak bersedia membantu.
Reni kenapa, Kak?
Untuk selidikin Ricky.
Ya, tapi itu dia.
Gue aja gak tahu, Din, apa permasalahannya.
Jadi gimana gue bisa bantuin Pak Randy?
Apa aku cerita aja kali ya sama Kak Rafael?
Dia kan juga keluarganya Ricky.
Dan dia pasti bisa banyak ngebantu penyelidikan ini.
Ya udah aku cerita sama kamu, Kak.
Tolong banget jangan dikasih tahu ke siapa-siapa ya.
gue nggak akan cerita ke siapa siapa
Sebenarnya masalah ini.
Ada sangkut.

dia ada kesimpulan
ini mah aneh
Jadi dulu.
Pernah.
di arti tadi
Gue masih gak nyangka lo nih. Padahal kan lo dulu sering bilang kalau bokap lo itu tegas banget dalam mendidik kalian.
Aku pun juga kaget. Kaget banget aku, Kak.
Dan dugaan aku sih Elsa itu hamil sama Roy.
Karena Elsa yang sendiri yang bilang.
Tapi masalahnya sekarang dia menyangkal.
Dia bilang kalau misalkan dia tuh nggak hamil sama Roy, dia hamil sama teman modelingnya.
Ya, menurut kamu gimana?
Bener apa enggak?
Pergaulan Ricky itu emang bebas banget nih.
Dia suka gonta-ganti cewek.
Dan dia orangnya gak suka berkomitmen.
Tapi sih Ricky gak pernah cerita soal ini ke gue.
Aku sampai sekarang pun juga masih bingung mana yang benar.
Atau emang ini akal-akalan Elsa aja, dia menyangkal semuanya.
Kalau misalkan memang dia hamil sama Roy.
Mungkin ada sangkut pautnya tentang.
Ternyata masalah ini rumit banget ya, Din.
Sebenarnya agak berat, Kak, aku cerita ini sama kakak.
Karena aku gak enak juga sama kamu, Kak.
Hari ini bersangkut pautan sama sepupu kamu kan?
Tapi masalahnya aku percaya sama kamu, Kak.
Dan aku, Mas Al, Randy, semuanya lagi menyelidiki mana yang benar dan mana yang salah.
Jadi aku minta tolong sama kamu, tolong.
Kalau misalkan kamu mau ngebantu, aku dengan senang hati, Kak.
Dan berterima kasih banyak.
Lo tenang aja nih.
Gue pasti bakal bantuin lo.
Udah dapet alamatnya?
Langsung kirim ke gue.